Ya, kita beralih ke informasi lain. World Health Organization Indonesia atau WHO.
Mengadakan Festival Jajanan Kaki Lima Sehat di kawasan Gelora Bung Karno hari ini.
Untuk mengetahui bagaimana jalannya festival ini, kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Roni Satria di Plaza Sudirman, Jakarta Selatan. Selamat pagi, Roni.
Roni, apakah Festival Jajanan Kaki Lima Sehat sudah dibuka pada hari ini?
Bagaimana antusiasme dari warga yang hadir di sana?
Selamat pagi Heranov dan Maggie.
Kalau saya juga yakin Anda berdua biasa juga makan.
Sesekali untuk makanan jajanan di pinggir jalan.
Nah, kali ini ada festivalnya nih di Gelora Bung Karno pada hari ini.
Jajanan kaki lima ini tapi dengan versi sehat.
Nah, seperti apa jajanan versi sehat ini?
Kita langsung saja berbincang dengan Siska Widiawati selaku dari National Communication FAO.
Selamat pagi, Bu Siska.
Bu Siska, ini kan terkait dengan acara untuk mengusung Hari Pangan Sedunia kalau tidak salah.
Apa sih yang ingin diajak bagi para pedagang kaki lima ini agar untuk bisa menampilkan
Ataupun menjajakan makanan yang lebih sehat kepada konsumen.
Ya, makasih Mas Roni.
Jadi memang festival ini diadakan oleh lima badan dunia, lima agensi dari Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Dan juga bekerja sama dengan Kementerian Pertanian, Kementerian Kesehatan.
Dan juga BPOM dan pemerintah Provinsi DKI.
Kami concern dengan saat ini memang gaya hidup itu sudah berubah ya.
Jadi untuk makan, orang udah jarang lagi makan di rumah.
Ya kan, Mas Roni juga kayak gitu kan.
Jadi orang tuh sekarang seringnya tuh makan di jalan ya.
Bukan hanya di jalan secara bersih, tapi juga melalui mungkin kita sering mesan.
Melalui online dan sebagainya.
Nah, dengan gaya hidup seperti itu, tentunya kita harus aware dengan apa yang kita makan.
Sebab kan tema dari Hari Pangan Sedunia tahun ini adalah.
Jadi healthy diets itu pola pangan sehat.
Pola pangan sehat itu harus disadari oleh semua orang.
Terutama mereka yang makan, termasuk yang makan di jalan.
Nah, jadi makan yang jalan yang sehat itu seperti apa?
Itu yang pengen kita kampanyekan di sini.
Yang pertama tentunya dia harus bernutrisi.
Secara gizinya itu harus cukup.
Dan juga dia harus aman.
Makanya di sini ada teman-teman BPOM yang sudah mentes bahan-bahan makanan yang ada di sini.
Dia harus aman dikonsumsi dan juga harus bernutrisi.
Pada intinya gitu sih.
Tapi kan kalau hidup di Jakarta ini dengan segala kesibukan setiap harinya.
Kepraktisan menjadi hal yang utama bagi para
Cari makanan yang penting cepat.
Kemudian ada terlihat di jalanan, oke langsung beli aja tanpa melihat ini itu segala macam.
Informasi apa yang disampaikan baik kepada para pedagang maupun juga konsumen nih?
Karena konsumen kadang asal beli aja juga yang penting kenyang seperti itu, Mbak. Betul.
Yang pertama tentunya makanannya itu harus balance ya.
Jadi harus seimbang antara sayuran dan juga buah.

karbohidrat nah kebanyakan kan orang indonesia itu terlalu banyak
Karbohidratnya, tapi kurang sayuran dan buah-buahannya.
Nah, itu yang memang harus digalakan.
Nah, untuk pedagang terutama itu adalah kebersihannya dan juga keamanan pangannya.
Jadi memang harus melalui standarisasi dari pemerintah.
Makanya ada policy yang sudah cukup baik dari pemerintah Indonesia.
Baik dari BPOM maupun dari Kementerian Kesehatan dan juga dinas-dinas di tingkat provinsi ya.
Untuk melakukan pengecekan kepada makanan-makanan jalanan ini.
Dan mereka mempunyai standar sebenarnya berupa stiker ya untuk di DKI ini.
Terutama ada stiker bahwa makanan itu sudah higienis gitu.
Nah, itu mungkin harus kita galakan lagi.
Terakhir, kalau kita lihat kan untuk street food itu sebenarnya Thailand.
Bangkok itu udah juara di dunia ya.
CNN Travel punya data bahwa sekitar 300 ribu street vendors yang ada di Bangkok.
Indonesia kita juga punya ragam kuliner yang juara banget loh, Mbak.
Kira-kira ini bisa menjadi inisiasi untuk memantik ataupun memancing.
Mereka, orang-orang para pedagang, termasuk juga para konsumen untuk bisa menjadikan.
Makanan jajanan kaki lima ini sebagai satu pilihan yang memang sudah bisa dijadikan kuliner Nusantara.
Itu bener banget.
Bahkan kita sebenarnya pengen menjadikan Jakarta ini trendsetter untuk healthy street food.
Minimal di Asia Tenggara lah.
Dan ini harus semangat dan nggak hanya berhenti di sini.
Di sini nanti kita akan melihat gimana sih sampel.
Dan ini juga didukung sama komunitas anak muda loh.
Sebab mereka itu juga peduli dengan.
Keadaan pangan yang ada saat ini.
Jadi nanti bisa ketemu dengan teman-teman anak muda di sini.
Yang mereka merupakan activator untuk sustainable food.
Mbak Siska, terima kasih banyak atas waktunya.
Semoga nanti saya juga ingin mencoba pastinya makanan yang sehat seperti apa kaki lima.
Karena biasanya juga saya suka sekali.
Maggie dan Heranov, demikian perbincangan saya dengan Siska Widiawati selaku National Communication dari FAO.
Dan nanti acara akan dimulai pada pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Mungkin Anda setelah siaran nanti berdua bisa langsung menyusul ke sini untuk bisa ikut seperti apa sih untuk makanan jajanan sehat di Gelora Bung Karno ini.
Kembali ke Anda.
Ya, baiklah, kami akan sempatkan ke sana nanti.
Ya, kami akan segera bergabung, Roni.
Tunggu kami ya.